Ke jalur Pantura, Jembatan Kolonel Sunandar atau Tanggul Angin yang menghubungkan Jawa Tengah dengan Jawa Timur.
Dilakukan uji beban sebelum dibuka untuk umum saat arus mudik Lebaran.
Kendaraan truk tronton dengan mengangkut beban masing-masing 25 ton diparkir tepat di atas bentang jembatan.
Untuk menguji kekuatan jembatan.
Bagi pemudik yang akan melintas di jalur Pantura perbatasan Kabupaten Kudus dan Demak,
Tepatnya di Jembatan Kolonel Sunandar Tanggulangin harus ekstra hati-hati.
Pasalnya, terdapat proyek pembangunan jembatan baru yang terus dikebut penyelesaiannya.
Untuk bisa dilalui saat arus mudik maupun arus balik Lebaran tahun 2019.
Jembatan baru penghubung Semarang-Surabaya ini tengah dilakukan uji dinamis dan uji statis, termasuk uji beban.
Uji beban dengan menggunakan truk engkel seberat 16 ton.
Sementara uji dinamis dengan menggunakan 14 kendaraan truk tronton yang mengangkut beban masing-masing 25 ton.
Diparkir tepat di atas bentang jembatan.
ketika uji beban tersebut dilakukan
Keseluruhannya mencapai 330 ton atau setara 70% dari kapasitas rencana beban jembatan sebesar 482 ton.
Serangkaian uji beban tersebut dilakukan untuk mengetahui kualitas, kekuatan, serta ketahanan jembatan.
Setelah mengetahui hasil uji beban jembatan tersebut dan melakukan evaluasi,
Pelaksana proyek akan melakukan tes jalur Senin malam.
Pelaksana proyek menargetkan pada H-10 seluruh pekerjaan utama selesai dan jembatan siap.
Uji loading test untuk jembatan, bahwa kita akan
Nilai secara struktur, apakah ada kekurangan ataupun hasil dari proyek kita jembatan ini.
Kita evaluasi hal ini Pak. Nanti kita evaluasi, nanti kita rilis bahwa seperti apa jembatan.
Ini setelah hasil dari tes, Pak. Dengan muatan 25 ton, ada 14, satu engkel tadi itu muatan 16 ton. Kira-kira total berapa ton? 233 ton. Iya, di bentang tengah jembatan. Itu nanti teknisnya seperti apa ini? Teknisnya seperti apa? Tadi ada tes jumping, Bapak bisa lihat.
Tadi itu Terus ada apa lagi hari ini untuk lanjutannya untuk yang tronton dinamis gerak jembatan.
Artinya ini sebelum arus mudik sudah bisa dilalui ya Pak?
Memang edaran dari Dirjen Bina Marga itu.
Min 10 itu tanggal 26, tapi kita tanggal 20 kita open traffic.
Akibat pengerjaan jembatan Kolonel Sunandar atau Jembatan Tanggulangin, lalu lintas dari arah Semarang ke Surabaya sedikit tersendat.
Pembangunan jembatan yang menelan uang negara sebesar 115,6 miliar rupiah ini dibangun mulai tahun 2017.
Dan ditargetkan selesai pada tahun ini untuk menggantikan jembatan lama.
Dahya Akbar, Kudus, Jawa Tengah.